Evakuasi cincin baja di jari seorang pria oleh petugas pemadam kebakaran di Gowa, Sulawesi Selatan.
Kamis siang berjalan dramatis.
Bukan hanya satu, pria yang mengalami gangguan jiwa ini mengenakan 4 buah cincin baja sekaligus.
Kondisi jari tangan korban mengalami pembengkakan parah.
Sehingga petugas damkar harus meminta bantuan tim medis Rumah Sakit Syekh Yusuf.
Untuk memberikan obat penenang kepada korban agar memudahkan penyelamatan.
Proses penyelamatan berlangsung selama 2 jam lantaran keempat jari tangan korban telah membusuk.
Petugas damkar juga harus menggunakan pemotong besi listrik.
Untuk mengeluarkan empat cincin baja yang melingkar di jari korban.
Ini ada empat cincin yang kemudian dari bahan yang seperti baja.
Ya, karena menurut informasi dari
Teman-teman yang melakukan penanganan ini itu dari Lahat.
Tapi menurut informasi bahwa orang ini termasuk.
Sebelumnya korban yang sering berkeliaran di jalan raya diselamatkan oleh warga.
Yang iba melihat kondisi tangan korban nyaris putus akibat cincin baja yang dikenakan korban.
Ya, kita juga manusia toh.
Sesama manusia kita harus peduli.
Korban kini telah diserahkan ke dinas sosial untuk menjalani perawatan lebih lanjut.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.